Kita beralih ke informasi lain, Hizbut Tahrir Indonesia tidak menerima keputusan Hakim Pengadilan Tata Usaha Negara.
Ia menolak seluruh gugatan HTI terkait pembubarannya oleh pemerintah.
Dan terkait hal itu HTI pun akan mengajukan banding.
HTI mengeluarkan pernyataan sikap menolak keputusan hakim PT UN pada Selasa siang di kantor DPP HTI Tebet, Jakarta Selatan.
HTI menganggap hakim PT UN telah bersikap zolim dengan mempersalahkan kegiatan dakwah HTI.
Upaya hukum akan dilanjutkan bahkan hingga ke tingkat Mahkamah Agung dan peninjauan kembali.
Kegiatan dakwah juga akan tetap dilangsungkan dengan berbagai cara.
Menolak putusan hakim tersebut karena putusan itu berarti telah mensahkan kezaliman yang dibuat oleh pemerintah. Sejak dari awal kami menilai putusan pencabutan status BHP HTI yang dilakukan pemerintah adalah sebuah kezaliman. Mengapa kita sebut sebagai
Kezaliman. Mengapa kita katakan sebagai kezaliman? Karena putusan itu dibuat tanpa dasar. Jangan gembira dulu dengan putusan Pengadilan Tata Usaha Negara Jakarta ini.
Karena masih ada kesempatan untuk mengajukan banding, mengajukan kasasi, bahkan mengajukan peninjauan kembali atau PK.
Dan Hizbut Tahrir Indonesia sudah sepakat untuk mengajukan banding.